Gunung Merapi di perbatasan Provinsi Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Kembali mengalami letusan freatik Kamis siang.
Ketinggian erupsi kali ini 1.500 meter.
Lebih rendah dari letusan sebelumnya dini hari tadi.
Dari pantauan petugas pengamatan Gunung Merapi,
Di Pos Ngepos, Kecamatan Srumbung, Kabupaten Magelang.
Letusan atau erupsi freatik terjadi menjelang pukul 11 siang.
Angin yang mengarah ke barat membawa hujan abu.
Ke beberapa lokasi di Kabupaten Magelang.
Hingga saat ini status Gunung Merapi masih waspada.
Dan pihak Balai Penyelidikan dan Pengembangan Teknologi Kebencanaan Geologi.
Atau BPPTKG Yogyakarta mengimbau warga tidak panik dan selalu waspada.
Siang ini Pak tanggal 24 terjadi dua kali letusan.
Yang pertama pada pukul 2.15.
Ketinggian asap dengan kolom 6 kiloan.
Condong ke arah barat.
Kemudian barusan juga terjadi letusan ya pada pukul 10.40.
Untuk ketinggian kolom kisaran 1.500 meter atau 1,5 kilo.
Juga mengarah ke barat.
Pak, itu selang berapa jam, Pak, mungkin, Pak?
Untuk saat ini ya kurang lebih
Jam ya, 8 hingga 9 jam ya.
Kalau untuk seismik kegempaan gimana, Pak?
Ya. Begini.